Satu bulan lebih Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi dirawat akibat terinfeksi COVID-19.
Usai dinyatakan sembuh, Budi Karya sudah mengikuti rapat kabinet terbatas pada Senin 27 April.
Budi mengaku selalu mengikuti perkembangan yang terjadi.
Bahkan ikut menyusun beberapa peraturan yang dikeluarkan oleh Menteri Perhubungan.
Ad interim Luhut Binsar Panjaitan.
Ia akan kembali aktif memimpin Kementerian Perhubungan satu minggu lagi.
Presiden memang membuat satu langkah yang menurut hemat saya tepat.
Tepat dan tepat sekali, yaitu dalam penanganan COVID.
Nah, oleh karenanya dilakukanlah beberapa kali ratas.
Saya tidak ikut, tetapi saya minta bahan dan ikut membahas Permenhub.
Untuk sahabat-sahabat ketahui bahwa
Turunan dari presiden itu adalah risalah rapat.
Dinyatakan Kemenhub diperintahkan untuk mengatur tindak lanjut dari penanganan COVID dan larangan mudik.
Oleh karenanya kami support dan tegak lurus membuat dua Kemenhub.
Yaitu 18 tahun 2020 dan 25 tahun 20.